Calon Gubernur DKI Jakarta petahana Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok mengakui peluang menang dalam pemilihan kepala daerah DKI 2017 lebih besar jika menggunakan jalur independen.
Namun sayang syarat maju melalui jalur itu cukup sulit.
Adanya syarat verifikasi data KTP pendukung calon independen membuat Ahok memilih jalur partai politik untuk maju dalam pilkada nanti.
Dengan mengambil keputusan itu, mantan Bupati Belitung Timur ini menyadari memiliki kesempatan yang sama dengan calon lain untuk bisa menang dalam pilkada nanti.
Sebab menurut Ahok, jika ia memilih jalur independen akan lebih banyak warga DKI yang tertarik, terutama warga yang jarang memberikan hak suaranya.
Begitu kita turunkan ikut parpol, chance-nya udah sama.
Beda ketika saya masih independen.
Kalau saya independen, lawan semua parpol, itu chance-nya lebih besar.
Karena ada orang yang memang golput segala macam akan ikut.